Ya, tentunya kepolisian tentu tidak tinggal diam ya, berusaha untuk melakukan pengembangan.
Penyidikan dari kasus mobil yang tersangkut di rel kereta di Banyumas, Jawa Tengah ini.
Dan ternyata dari hasil pengembangan kepolisian, sopir mobil ini yang berasal dari Jambi.
Tersangkut di jembatan rel kereta api di Banyumas, Jawa Tengah ini dinyatakan positif menggunakan narkoba.
Narkoba inilah yang diduga menyebabkan sopir hilang konsentrasi saat berkendara hingga berujung celaka.
Usai diperiksa polisi, sopir mobil yang ditumpangi pemudik asal Jambi dipertemukan dengan pemilik kendaraan.
Dalam pertemuan ini, ia juga meminta maaf lantaran mobil yang ia kemudikan.
Tersangkut di jembatan rel kereta api di Sumpiuh, Banyumas, Jawa Tengah pada Rabu pagi.
Kondisi mobil diketahui terjepit di antara jembatan dan sulit dievakuasi.
Dari hasil tes urin tim kedokteran dan kesehatan Polresta Banyumas,
Didapat informasi sopir mobil naas ini positif mengonsumsi narkoba.
Polisi menduga konsumsi narkoba inilah yang membuat sopir mengalami halusinasi hingga berujung kecelakaan.
Dan saat ini sopir dan pemilik mobil sedang diperiksa di Mapolresta Banyumas.
Tadi kami telah melakukan pemeriksaan terhadap pengemudi kendaraan bermotor atau kendaraan yang masuk ke jalur rel di Sumpiuh.
Hasil sementara yang terdapat dalam kandungan urin dari pengemudi tersebut terdapat metamfetamin.
Untuk selanjutnya kami serahkan kepada tim dari unit narkoba Polresta Banyumas untuk ditindaklanjuti lebih lanjut.